Bobo di kandang sapi. Oh, astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Waduh, pasti gara-gara Haikal nih. Waduh. Eh, Haikal, bangun dong. Haikal bangun, kita bobo di
Kamu dimakan sapi loh. Apa?
Ini kuping bukan hati. Maafin ya, fokusnya cuma ke Ustadz Bawel aja.
Mon, gak apa-apa. Kenapa sih buru-buru banget mau ke mana?
Itu lagi ngejar Haikal.
Kita cari Haikal, Ustadz.
Ustazah bewokan sekarang ya?
Dia suka begitu nih.
Kalau nabrak sesuatu pasti hilang ingatan.
Yaudah kalau gitu biar saya deh nyari Haikal, ya.
Iya, Pak Ustadz.
Ini kalian urusin nih Ustadz Musa.
Balik yuk, Be, yuk.
Yuk, yuk, balik yuk.
Bukan, ih, gimana ya caranya biar pulihin ingatannya?
Lagi lagi.
Ini baru bener.
Waduh. Kok ingatannya nggak bener lagi?
Jangan bercanda.
Iya, Bang Ube, kirain ada apaan.
Ube mau ke mana? Kayaknya buru-buru.
Si Haikal habis kerjain si Emon.
Ke mana ya tuh si Haikal?
Kok bisa dikerjain?
Yaudah kalau gitu saya permisi dulu ya.
Apalagi Haikal itu.
Eh, lihat deh. Bang Eman masih ngikutin nggak?
Mode pendengaran aktif.
Ih, lebay kamu.
Kayaknya aman kal.
Iya, kayaknya udah aman nih, cuman suara sapi doang.
Yaudah kalau gitu balik yuk.
Atas aja. Haikal kayaknya.
Jadi masalah.
Anak ada di mana.
Gak apa-apa, tungguin aja.
Sampai dia keluar sendiri.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Kayaknya aneh harus biarin aja nih mereka nih.
Sampai balik sendiri.
Atuh, gimana ini?
Kayaknya terpaksa deh.
Kita harus nungguin Bang Be.
Nah kan, nggak berani keluar kan?
Kita harus nunggu di sini sampai Bang Upi juga pergi dari sini.
Gak apa-apa, tungguin aja.
Kita bobo di kandang sapi.
Pasti gara-gara Haikal nih.
Kita beli kandang sapi.
Kamu dimakan sapi loh.
Aduh, ini kuping bukan hati. Ngapain diteriakin? Aduh, ini pasti gara-gara kamu nih.
Iya, gara-gara kamu suruh siapa nyolong makanan?
Kita mau beri kandang sapi. Iya, aku tadi dicium sapi itu.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya salam.
Gimana, Kal? Pulas malamnya dikeluarin sama sapi.
Dibumbuin di atas api. Cakep.
Tidur pulas malam suntuk. Cakep. Nah, dikelolin sama sapi.
Udah, Kal. Sekarang diberesin karena sebentar lagi kita
Kamu tuh berat banget kayak sapi tahu. Sembarangan kalau ngomong sapu sapu.
Adik-adik santri, santriwati, ayo kumpul semua. Kumpul semuanya sini, merapat, merapat. Kumpul. Ayo kumpul, kumpul, kumpul. Tertib ya, rapi ya, rapi.
Ya. Arahan nih. Ya. Ayo kumpul, jangan sampai ada yang ketinggalan nih, Ustadz. Ayo, ayo kumpul semua.
Aduh, itu ya Allah ya Robbi, trio kunyit. Deh elah mau ke sungai doang sampai pakai ban renang.
Ada yang pakai pelampung loh. Halil pakai ban bebek.
Pakai ban dalam. Lelep dong, Ustaz. Ya nggak apa-apa, ntar kita kasih ban lagi.
Ban apa? Bantuan. Oh, iya. Bisa. Tahu nih, emangnya mau ke Ancol. Kita hari ini mau beres-beres.
Pakaian, mau bersih-bersih pakaian dan bersih-bersih badan kita juga. Supaya nanti pas puasa.
Kita menjalankan puasanya lebih khusyuk. Amin. Amin. Amin. Tapi perlu diingat, jangan bercanda, jangan.
Main-main, jangan ledek-ledekan. Takutnya kenapa ya? Takutnya kepleset, nyemplung ke bawah arus terus jauh.
Muncul-muncul di Cirebon. Nah, salam jauh, Ustaz. Iya, kan kita repot evakuasinya tuh. Ya udah, yang penting tertib ya.
Tertib, tetap harus laporan terus sama Ube sama Ustadz Musa. Fahim tum? Fahimna. Fahimna. Ya, udah jalan.
Gitu kita berangkat. Yuk, ayo. Siapa tuh?
Emon. Iya, Mang Emon. Mau ke mana? Mau ngapain? Mau bantuin cuci karpet.
Kebetulan kebetulan sapi di kandang semua pada aman. Alhamdulillah. Alhamdulillah, cakep kalau kayak gitu. Ya Ustadz, kalau gitu kita berangkat ya. Yuk berangkat yuk, ayo, Mon. Mo lagi. Ke mana? Ke sini nih, sini nih, sini nih. Ya ke sungai dong, nggak mau bersih-bersih karpet. Yaudah, Emon ikutin kita.